Masih ingat pidato Presiden Joko Widodo yang sempat membuat heboh media sosial karena menyebut Bipang Ambawang?
Yang rindu makan gudeg Jogja, bandeng Semarang, siomay Bandung, empek-empek Palembang, bipang Ambawang dari Kalimantan.
Bipang tersebut adalah singkatan dari babi panggang, kuliner khas Kalimantan Barat.
Ajakan presiden itu sempat diklarifikasi oleh Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi. Ini beneran ya.
Ia menyebut pernyataan presiden itu merupakan ajakan mencintai produk lokal yang beragam dalam konteks luas.
Nah, ramainya Bipang Ambawang justru mengangkat Bipang Jangkar asli khas kota Pasuruan.
Bahkan sejak Lebaran banyak pengunjung yang membeli bipang untuk oleh-oleh.
Teman-teman saya di Surabaya. Jadi teman saya oleh-oleh ini buat teman.
Jadi saya selain untuk
Selain pulang kampung di Pasuruan, saya juga promosi juga wisata dan oleh-oleh di Pasuruan seperti ini.
Bipang Jangkar sejatinya sudah ada di Kota Pasuruan sejak era kolonial.
Tepatnya pada 1940 yang dibuat oleh Kui Pibuk.
Meski familiar disebut bipang, nama aslinya adalah mifang, yang berarti beras dan wangi.
Pemilik salah satu toko Bipang Pasuruan mengatakan viralnya Bipang Ambawang sejak pekan lalu.
Dikhawatirkan akan berdampak negatif terhadap bipang jangkar.
Namun setelah dinyatakan halal oleh pemerintah daerah, penjualan pun menjadi ramai kembali.
Ya, kemarin ada pengaruhnya sampai Bu Khofifah, Bu Gubernur sampai datang.
Menyatakan bahwa Bipangkam ini halus.
Jadi kita kecipratan lah ini.
Meski tak seramai sebelum pandemi COVID-19.
Penjualan pada Lebaran tahun ini mengalami peningkatan dibanding Lebaran sebelumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.